Para pekerja dan pengusaha hiburan karaoke keluarga kini sedikit dapat bernafas lega.
Setelah Pemprov DKI Jakarta berencana membuka kembali operasional tempat hiburan ini.
Penutupan operasional tempat usaha mereka selama hampir setahun akibat pandemi COVID-19.
Membuat nasib para pekerja dan pengusaha hiburan terombang ambing.
Untuk memulihkan ekonomi, Pemprov DKI Jakarta berencana kembali membuka operasional tempat hiburan.
Hingga karaoke keluarga pada masa PPKM yang akan datang.
Adapun, rencana membuka kembali tempat karaoke yang tutup selama pandemi.
Telah tertera dalam surat edaran nomor 64 tahun.
2021. Dalam surat tersebut dijelaskan, usaha tempat karaoke sedang dipersiapkan untuk dibuka kembali.
Pada masa PPKM berbasis mikro dengan mengajukan permohonan kepada tim gubernur.
Melalui Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Provinsi DKI Jakarta.
Kendati begitu, rencana tersebut tidak bisa langsung dilaksanakan.
Pemprov DKI masih menunggu pendapat sejumlah pihak.
Seperti Satgas COVID-19, pemerintah pusat, epidemiologi, hingga para pegiat organisasi.
Pemprov DKI Jakarta juga menanti hasil evaluasi masa PPKM Mikro yang berakhir pada tanggal 22 Maret mendatang.
Nanti ada tahapannya, tidak bisa serta-merta semua langsung dibuka ya.
Sekarang minggu ini kita membuka tempat rekreasi.
Seperti Ragunan kita buka, museum kita buka, sebelumnya Ancol kita buka, masih ada tempat lainnya. Jadi sekali
Teman-teman, kita akan membuka secara bertahap sesuai dengan fakta dan data.
Sesuai dengan tingkat kedisiplinan masyarakat.
Namun demikian apa pun yang menjadi kebijakan pemerintah.
Sekali lagi kami sampaikan, tetap tempat yang terbaik bagi kita adalah berada di rumah.
Dikutip dari detik.com, fraksi PAN DKI mengaku kecewa kepada Pemprov DKI.
Yang berencana membuka tempat karaoke, namun belum ada wacana pembukaan sekolah.
PAN kecewa terhadap kebijakan pemerintah yang
Tidak berpihak kepada pendidikan.
Adapun terkait rencana sekolah tatap muka.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan.
Masih dalam pembahasan dengan melihat perkembangan kasus COVID-19 di ibu kota.
Meski data mencatat beberapa waktu terakhir angka COVID-19 di DKI Jakarta mulai melandai.
Pemprov DKI masih harus memastikan kestabilan penurunan tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.